Ya, bagi Anda yang ingin merencanakan perjalanan ibadah haji sudah mulai aware juga dengan kurs rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Karena Kementerian Agama mengusulkan kepada Komisi 8 DPR untuk menetapkan biaya haji 2019 dengan nilai mata uang dolar Amerika Serikat.
Hal ini dilakukan untuk mengurangi subsidi yang dikeluarkan pemerintah akibat selisih kurs.
Pada pelaksanaan haji 2018, pemerintah harus menggunakan relokasi anggaran sebesar 530 miliar rupiah.
Untuk membayar selisih kurs dolar yang ditetapkan saat pelunasan biaya haji sebesar Rp13.388.
Namun saat pelaksanaan haji, kurs dolar menjadi Rp15.000.
Biaya haji yang diusulkan pemerintah adalah sebesar 2.675 dolar Amerika.
Angka ini naik sebesar 43 dolar jika dibandingkan haji tahun 2018.
Usulan kenaikan didasarkan kepada biaya pesawat, biaya angkutan darat di Tanah Suci, serta penambahan fasilitas di Arafah.
Biaya haji tahun 2019, kami Kementerian Agama memang mengusulkan agar penetapan biaya haji itu ditetapkan dengan US dollar.
Mengapa? Karena lebih dari 95% pembayaran penyelenggaraan haji itu dilakukan dengan mata uang asing.
Dengan dolar dan Saudi Real, yang rupiah itu tidak sampai 5%.
Dan yang kedua, fluktuasi perubahan.
Kurs mata uang rupiah terhadap baik dolar maupun real itu kan juga senantiasa mengalami perubahan.
Oleh karenanya akan lebih aman bagi semua kita untuk penetapan biaya haji itu dengan US dollar.
Sehingga pelunasan yang dilakukan oleh jamaah terkait dengan selisih yang harus dibayarkan.
Dari setoran awal yang sudah mereka bayarkan itu.
Tinggal dikaitkan dengan berapa nilai kurs rupiah pada saat pembayaran dilakukan itu.
Sehingga lalu kemudian tidak ada yang dirugikan.